Menjadi relawan pemulasaran jenazah merupakan panggilan hati.
Yang dilakukan 13 relawan pemulasaran jenazah BPBD Kudus, Jawa Tengah.
Pekerjaan menjadi relawan yang berhadapan langsung dengan jenazah COVID-19.
Membuat mereka harus melakukan isolasi mandiri.
Salah satunya Kristanto Eko.
Dirinya terpaksa harus mengisolasi mandiri di lokasi yang disiapkan BPBD Kudus.
Menariknya, isolasi mandiri tersebut bukan di tempat isolasi pada umumnya.
Namun di tangki atau bak penampungan air yang tak terpakai di sudut komplek kantor BPBD.
Menurut Kristanto, isolasi mandiri di dalam bak air dilakukan dari inisiatif sendiri.
Selain terhindar dengan orang luar, baginya tempat tersebut juga aman dan nyaman untuk istirahat.
Bahkan di awal meningkatnya kasus COVID-19.
Dirinya pernah menjalani isolasi mandiri selama 28 hari berturut-turut di tangki air tersebut.
Tanpa pulang ke rumah. Kalau hubungan dengan keluarga, lihat video call saja sih. Pernah satu kali jenguk bawa nasi sama anak-anak, tapi setelah itu saya beritahu jangan mendekat dulu, dia habis itu tidak jenguk lagi.
Sementara menurut Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Kudus,
Semenjak meningkatnya angka kematian COVID-19.
Pihaknya menyiapkan ruang aula untuk tim pemulasaran jenazah.
Masing-masing relawan memilih tempat sendiri yang nyaman untuk istirahat.
Sekaligus sebagai tempat isolasi mandiri.
Selain APD lengkap.
Relawan juga disiapkan vitamin untuk menjaga daya tahan tubuh.
Berkaitan dengan protokol kesehatan yang untuk pemakaman menjadi suatu hal yang mengkhawatirkan.
Utamanya bagi keluarga para tim ya awalnya.
Tapi setelah berjalannya waktu.
Waktu yang membuktikan di mana selama 14 hari lebih.
Ternyata tidak terjadi.
Terjadi apa-apa dan kondisi rekan-rekan tim juga sehat.
Ya akhirnya itu bisa diterima oleh keluarga.
Bersiaga selama 24 jam.
Hingga kini sejumlah relawan BPBD telah melakukan pemulasaran puluhan jenazah.
Di Kabupaten Kudus dan kota sekitar. Dahyal Akbar, Kudus.